Bos. Jo, kamu lagi sama Mel gak? Nggak ada, Pak Bos. Non Mel udah masuk kelas sama teman-temannya. Katanya sih mau ngerasain rasa ujian, gitu bilangnya. Ada apa ya, Pak Bos? Jo, barusan saya dari rumah sakit, konsultasi sama
Dokter Ruli mengenai matanya Mel. Nah, Dokter Ruli itu yakin kalau Mel. Bu Nawang lihat sendiri kan dampaknya untuk kantor kita. Kalau Pak Raymond cabut semua investasi.
Perusahaan ini. Harusnya ini semua nggak kejadian kalau Bu Nawang bisa ngomong baik-baik sama Pak.
Karena perlu mohon sama dia. Kali ini tindakan Pak Raymond sudah terlalu jauh.
Dulu saya sudah mencoba menyampaikan hasil pemeriksaan yang saya lakukan pada pasien.
Tapi pasien bersikeras mengatakan kalau matanya masih belum normal.
Padahal saya yakin sekali kalau mata anak Bapak itu baik-baik saja.
Boleh saya minta rekam medis anak saya?
Oke, tunggu sebentar.
Ini hasil rekam medis dan CT scan anak Bapak. Sejak awal, hasil CT scan tidak menunjukkan ada masalah apa-apa pada mata anak Bapak. Makanya saya membiarkan Bapak mencari second.
Opinion pada dokter lain. Karena hasil tesnya nggak mungkin salah, Pak. Bahkan sebenarnya saya ingin melakukan tes ulang pada anak Bapak. Tapi anak Bapak memaksa.
Ingin pulang dan keberatan saya tes lagi. Jadi menurut dokter anak saya tidak buta. Bapak bisa melakukan tes ulang untuk membuktikan itu. Masalahnya dok, anak saya selalu menolak kalau diajak.
Berobat. Kalau begitu.
Satu-satunya cara untuk
Bisa melakukan pengamatan sendiri di rumah.
Dari gerak-gerik dan perilaku.
Rasanya sulit sekali untuk percaya.
Kalau Mel benar-benar membohongi aku.
Yang dikatakan Dokter Ruli semua benar.
Jadi ayah yang gagal mendidik anak.
Dari kecil aku selalu turutin.
Apa pun kemauan Mel.
Aku juga berikan kasih sayang yang melimpah.
Mel sampai hati bohongin aku.
Aku harus ikutin saran dokter Ruli.
Terpaksa aku harus.
Coba selidiki Mel sendiri.
Pelan, pelan, pelan.
Biasa kita jalan tiap hari.
Jadi kan kita mau mitas dulu.
Nah, lo cari tempat nunggu deh.
Abis kita udah kelar tes.
Enggak.
Gue mau ikut kelas.
Kamu gak ujian.
Lo gak usah banyak ngomong deh.
Pokoknya gue mau ikut kelas.
Yaudah, gue bantuin.
Om Jojo tunggu di depan aja ya.
Nanti kalau ada apa-apa aku telepon.
Kan dari Tasya sama Vanya yang nuntun aku.
Beneran, gak apa-apa nih, Non.
Nanti kalau aku butuh apa-apa, aku telepon ya.
Oh, baik, Non.
Oh my.
Itu gue gak salah liat tadi si cewek asongan.
Hah? Itu gue liat.
Mana mungkin dia ada di sini sih.
Kalian lihat aja sendiri.
Masa masuk kampus sih?
Bukannya di drop out?
Kalian belum masuk?
Boleh nggak saya ikut kelas?
Kondisi kamu tidak memungkinkan.
Saya kangen banget sama suasana kelas.
Semenjak saya buta kayak gini.
Ya suasana saya gitu-gitu aja di rumah aja.
Ajak Mel ke dalam.
Kamu lagi sama Mel gak?
Nggak ada, Pak Bos.
Udah masuk kelas sama teman-temannya.
Mau ngerasain rasa ujian.
Ada apa ya, Pak Bos?
Coba barusan saya dari rumah sakit.
Konsultasi sama dokter Ruli.
Mengenai matanya Mel.
Nah, Dokter Ruli itu yakin.
Kalau Mel itu baik-baik aja, Jo.
Terus gimana, Pak Bos?
Mumpung kamu lagi di luar sama Mel.
Kamu pantau terus kegiatan Mel.
Dokter Ruli itu yakin.
Kalau Mel itu pura-pura buta, Jo.
Jadi saya harus mengetesnya, kata dokter Ruli.
Jo, kalau dia pura-pura buta.
Suatu saat dia akan bersikap normal, dok.
Dia akan capek sendiri.
Nah, kamu saya minta tolong.
Terus dia.
Kegiatan dia apa pun.
Ya, ingat Jo.
Jaga jarak, jangan sampai ketahuan.
Baik, Pak Bos. Siap.
Kayaknya Pak Bos bener-bener udah curiga deh.
Untung aja waktu itu.
Aku udah beresin masalah ini.
Kayaknya Pak Bos sudah mulai curiga deh.
Sama kebutaannya Non Mel.
Gak mau ah.
Kalau Pak Bos ngiranya.
Aku udah bohongin dia.
Yang ada nanti Pak Bos malah nggak percaya lagi sama aku.
Mending aku tuker aja deh.
Sama yang asli.
Nah, ini dia nih ruangannya.
Mumpung jam segini.
Aduh, hasil scan yang palsu di mana ya?
Hasil.
Palsu.
Udah aku tukar sama yang asli.
Berarti sekarang udah aman.
Berat, berat, berat, berat, berat.
Kalau nanti Pak Bos sudah tahu.
Kalau Non Mel itu pura-pura buta.
Bisa jadi pepes saya nanti.